Masih seputar pernyataan Presiden Joko Widodo merebaknya e-commerce pada era ekonomi digital saat ini.
Membuat Jokowi meminta, nah ini menarik ya, meminta kurikulum pendidikan di Indonesia lebih fleksibel.
Mengikuti perkembangan zaman, misalnya adanya mata kuliah khusus ekonomi digital misalnya.
Ia juga meminta pihak sekolah se-Indonesia memberi sertifikat khusus bagi pelajar yang telah mahir dalam urusan internet.
Hal ini dinilai dapat meningkatkan daya saing dalam hal sumber daya manusia.
Perubahan dunia sangat cepat sekali.
Nggak pernah, belum ada saya lihat fakultas digital ekonomi.
Atau fakultas manajemen logistik, atau manajemen retail.
Fakultas Digital Ekonomi jurusan toko online.
Jurusan toko online nggak ada.
Sudah berubah dari offline menjadi online.
Apalagi jurusan ini nggak ada.
Sebab itu saya sudah perintahkan kepada menteri, kurikulum itu harus luas.
Dan 70% itu yang menentukan.
Itu adalah yang membutuhkan.
Di SMK itu harus seperti itu.
Saya sudah perintahkan.
Sekarang beri sertifikat.
Siswa harus dapat sertifikat.
Misalnya sudah pinter bikin pintu, beri sertifikat pemasangan pintu.